Musim mudik Lebaran segera tiba, jalan nasional di jalan tol pun siap dilalui pemudik.
Pemudik dapat menyesuaikan perjalanannya dengan skema manajemen arus lalu lintas dalam jalan tol.
Kami akan menilik dan merekayasa seperti apa lalu lintas yang akan diterapkan pemerintah.
Kemudian harga tol Trans Jawa dan tol fungsional Lebaran 2023 yang telah disiapkan untuk arus mudik 2023.
Ya, kita lihat seperti apa sebenarnya mudik tahun ini ya.
Kalau bicara mengenai mudik, ini merupakan salah satu dari situs Kemenhub.
Mudik ini ada tahun dari tahun 1970. Sedikit mungkin saya akan memberikan gambaran mengenai mudik.
Nah, mudik ini memang pada saat itu adalah kota besar adalah di Jakarta dan banyaknya arus urbanisasi warga dari sejumlah daerah.
Melakukan perjalanan atau melakukan pindah ke perkotaan untuk mendapatkan pekerjaan, salah satunya di Jakarta.
Nah, kalau kita bicara mengenai mudik tahun ini dari Kemenhub sendiri akan diprediksi sebanyak 123,8 juta orang.
Bisa Anda bayangkan, ini ada segitu banyak manusia ataupun orang-orang yang bergerak dari Jakarta ataupun kota-kota besar untuk ke sejumlah kota tujuan di tanah air.
Nah, dari 123 juta ini ada 27,3 jutanya adalah pengguna kendaraan. Bisa motor atau mobil ya.
Wah, jumlahnya juga fantastis, 27,3 juta.
Tidak heran mudik selalu identik dengan kemacetan terutama di sejumlah jalan tol.
Dan kalau kita bicara mengenai tol nih ya, salah satu tolnya adalah tol Trans Jawa.
Ini salah satu tol Trans Jawa merupakan tol terpanjang sepanjang 1.167 km.
Nah, sebelum itu kita akan membahas dulu seperti apa sih rekayasa lalu lintas yang akan diterapkan oleh pemerintah, kemudian juga pihak kepolisian untuk mengatasi kemacetan.
Kita bicara mengenai rekayasa, ini adalah kontraflow. Mungkin sering kita mendengar istilah kontraflow ya.
Kontraflow ini adalah.
Salah satu cara untuk mengatasi kemacetan di mana kendaraan itu melawan arus. Biasanya misalkan dari Jakarta ke arah Cikampek gitu ya.
Nah, tapi kalau kontraflow justru dari Cikampek ke Jakarta. Dan yang dari arah Jakarta sendiri ditutup.
Nah, biasanya hanya dua jalur kontraflow ini.
Tujuannya untuk mengurai kepadatan lalu lintas dan mengurangi adanya jumlah kendaraan terutama di rest area.
Kemudian juga di bahu jalan atau di pintu tol keluarnya.
Jalan keluar ya.
Nah, ini istilah kontraflow.
Kemudian yang kedua adalah istilah one way.
Ini juga salah satu istilah yang sering kita dengar ketika arus mudik, arus balik selalu diterapkan.
One way adalah istilah di mana hanya menggunakan satu jalur.
Misalkan tadi seperti saya bilang, dari Jakarta ini ya menuju ke Palimanan cuma satu kali, tidak boleh pulang pergi.
Nah, ini beberapa hal yang menarik kalau kita lihat.
dari mulai kontraflo itu di kilometer empat puluh tujuh hingga tujuh puluh dua ada jam empat belas hingga jam dua puluh empat waktu indonesia barat

Di tanggal 18, kemudian tanggal 19 hingga 21 dari jam 8 hingga pukul 24 malam.
Nah, untuk yang one way nih, kebaliknya ya, di kilometer 72 hingga 414, dari 18 April hingga 21 April ini jamnya berbeda.
Mungkin kalau siang memang kepadatannya sampai malam dan malam hari dari arah 19 hingga 21 dari jam 8 hingga jam 24.
Kemudian kita lihat lagi, apalagi yang menarik.
Rekayasa lalu lintas arus balik nih.
Bicara mengenai arus balik, ada gelombangnya.
Kalau kita lihat dari gelombang pertama ya.
Gelombang pertama arus balik Lebaran ada kontraflow seperti biasa.
Dari tanggal 24 April ini jamnya siang 14 hingga 24 waktu Indonesia Barat.
Kemudian juga 14 hingga 24.
Kemudian juga tanggal 25 hingga 26 jam 8.
Ini juga merupakan salah satu hal yang harus kita pertimbangkan.
Jadi para pemudik kalau misalkan dari Jakarta menuju ke Semarang, nih ya, ini ataupun sebaliknya nanti ini beberapa hal yang harus dipertimbangkan.
Kontraflow maupun one way-nya ini rata-rata di kilometer 72 dan kilometer 400.
Lalu selanjutnya yang kita lihat ada gelombang kedua nih.
Kenapa pakai gelombang?
Karena memang arus baliknya sendiri juga perlu dilihat, biasanya rata-rata mereka mempertimbangkan kapan mereka mendapatkan cuti untuk kembali masuk bekerja dan juga cuti bersama dari pemerintah.
Untuk kontraflow-nya di kilometer 72 di tanggal 29 April ini 14 hingga 24.
Kemudian 29 April dan tidak ketinggalan 1 Mei dari jam 8 pagi waktu Indonesia Barat.
Nah, ini yang menarik, mungkin sedikit saya bisa kasih informasi terkait dengan kawasan-kawasan yang memang harus kita lihat sebagai daerah rawan.
Kalau dari Dirlantas sendiri mengatakan lokasi yang rawan terjadinya kecelakaan ya.
Tol Palimanan nih, salah satunya sering terjadi.
Kemudian kita bicara lagi di Tol Solo Ngawi.
kemudian juga di tol jawa
kemudian juga di tol jawa
Kemudian juga.
Kalau kita bicara mengenai Jakarta Cikampek ini, Cikampeknya biasa di kilometer 45.
Ini merupakan sejumlah lokasi-lokasi yang memang berbahaya terjadinya insiden berdasarkan data dari Dirlantas.
Kemudian yang kita lihat adalah terkait dengan harga tol Trans Jawa.
Ini beberapa harga yang perlu kita pertimbangkan apabila Anda mau mudik, Anda juga harus mempersiapkan uang.
Anda salah satunya top up tuh semua e-money yang Anda punya.
Jangan sampai sudah masuk di gerbang tol, Anda kesulitan untuk membayar karena tidak punya isi daripada gerbang tol tersebut dari e-money-nya.
Misalkan Jakarta Cikampek 200 ribu.
Kemudian juga yang biasa paling banyak misalkan saya ambil ya Jakarta Cikampek.
Kemudian juga menuju ke Semarang biasanya ini ya.
batang semarang delapan puluh enam ribu

tapi jangan khawatir karena pemerintah sudah menerapkannya

Jangan khawatir karena pemerintah sudah menerapkan.
Kemudian ini adalah daftar tol fungsional.
Ini memang daftar tol fungsional ini sebenarnya tolnya belum jadi secara sempurna.
Jadi Anda juga harus hati-hati mengingat misalkan kita bicara mengenai Ciawi Sukabumi seksi 2 ini.
Kalau kita lihat pasti masih ada sejumlah kawasan yang belum sempurna.
misalkan masalah penerangan

Kemudian juga terkait dengan.
Tadi ya kalau kita bicara pengaspalan.
Kemudian juga mungkin gerbang tolnya juga belum sempurna.
Tetapi ini akan difungsikan dengan tujuan untuk mengurai kemacetan apabila Anda menggunakan tol umum yang biasa Anda pergunakan, tetapi terjadi kepadatan arus lalu lintas.
Salah satu yang menarik kalau kita bicara ini diskonnya, misalkan saya kasih contoh sedikit aja ya.
Ini tadi sudah hitung-hitung nih terkait dengan tol yang akan mendapatkan diskon.
Jakarta Semarang, SMRG aja ya.
Ini diskonnya taruhlah Anda mendapat potongan 69.800. Jadinya Anda hanya membayar sekitar Rp279.000.
Nah, ini adalah salah satu diskon ketika Anda melalui jalan tol Trans Jawa untuk menuju ke kampung halaman saudara-saudara sekalian.